Karena memang Operasi Zebra 2017 masih digelar di semua daerah di Indonesia hingga 14 November mendatang.
Namun hingga hari keempat kemarin masih banyak pengendara yang mencoba menghindari operasi zebra ini.
Seperti operasi zebra di wilayah Plumpang Koja, Jakarta Utara, Sabtu siang.
Salah satu pengendara sepeda motor nekat menerobos petugas.
Ulah pengendara sepeda motor ini tidak patut ditiru.
Meski sudah dihadang petugas, pengendara yang berboncengan ini mampu berkelit dan meloloskan diri dari petugas.
Namun upaya pengendara ini tidak sepenuhnya berhasil.
Setelah menyadari tas rekannya direbut petugas, pengendara menghentikan kendaraannya.
Rekannya pun berjalan kembali ke arah petugas bermaksud mengambil tasnya.
Pria ini menolak disalahkan dan mengaku buru-buru berangkat bekerja.
Setelah tasnya digeledah, penumpang sepeda motor ini pun akhirnya dilepas petugas dan diimbau untuk melengkapi surat-surat kendaraan.
Serta menaati peraturan.
Berlalu lintas selama di jalan raya.